Badan Pengawas Pemilu atau Bawaslu memutuskan menghentikan kasus dugaan pelanggaran kampanye Menkominfo Rudiantara.
Bawaslu menilai kasus itu tidak memenuhi unsur pidana pemilu.
Komisioner Bawaslu Rahmat Bagja mengatakan kasus tersebut tidak memenuhi unsur pidana.
Baik itu unsur ajakan memilih, menonjolkan citra diri, atau ujaran kebencian.
Namun Bagja menegaskan Bawaslu akan segera membuat surat himbauan kepada seluruh jajaran menteri.
Pimpinan lembaga atau kepala daerah untuk lebih berhati-hati ketika sedang dinas atau berkampanye.
Bawaslu juga tetap memproses laporan yang masuk jika memang ditemukan indikasi pelanggaran pemilu.
Ya, sebelumnya Menkominfo Rudiantara diduga melakukan pelanggaran kampanye.
Ketika bertanya kepada pegawainya perihal stiker pemilu yang bernomor 1 dan 2.
Ketika pegawainya memilih stiker nomor 2, Rudiantara bertanya perihal siapa yang menggaji pegawai pemerintah.
Pernyataan tersebut dinilai berpihak dan menggiring opini untuk memilih Presiden Joko Widodo sebagai capres nomor urut.
Kemarin kan Pak Rudiantara tidak terbukti, kan? Tapi kita selalu mengingatkan kepada teman-teman menteri.
Agar kabinetnya khusus, agar tidak membuat mispersepsi kepada publik.
Jalankan tugas menteri sebaik-baiknya.
Jangan sampai mispersepsi, jangan ada statement-statement yang buat mispersepsi.
Ini akan mendelegitimasi pemilu kita ke depan kalau terus menerus seperti ini.